Sekarang kalian sudah lihat kondisi aku.
Kalian juga lihat.
Pengorbanan yang aku lakukan untuk Rena.
Apa kalian masih punya hati?
Memisahkan aku dari putriku sendiri.
Pembacaan putusan perkara untuk terdakwa Saudara Ricky Alexander.
Dimulai dan terbuka untuk umum.
Saudara Ricky Alexander yang terbukti bersalah.
Karena telah melindungi tersangka Saudari Elsa Anindita.
Membantu pelarian tersangka dan juga telah menghalangi penyelidikan.
Maka dari itu, Saudara Ricky Alexander dijatuhi hukuman.
8 bulan penjara dipotong masa kurungan.
Lo harus bersikap baik ya.
Supaya lo mendapatkan remisi hukuman.
Kamu harus ikhlas jalanin ini semua.
Begitu nanti kamu keluar.
Om akan carikan kamu pekerjaan lagi.
Walaupun Om Martin galak.
Tapi Om Martin lebih perhatian daripada Papa.
Pelan pelan pelan pelan. Kepala awas.
Pak Ahmad silahkan masuk.
Boleh tunggu di luar.
Biar aku bisa bicara.
Sekarang kalian sudah lihat kondisi aku.
Kalian juga lihat.
Pengorbanan yang aku lakukan untuk Rena.
Apa kalian masih punya hati?
Memisahkan aku dari putriku sendiri.
Aku tidak minta apa-apa.
Kalau memang Rena benar putriku.
Aku hanya ingin Rena tahu.
Kalau aku ayahnya.
Aku hanya ingin Rena memanggil aku.
Dengan sebutan papa. Dan kalian izinkan Rena untuk tinggal di rumah.
Kapan pun aku mau. Hei, hei, kamu kenapa? Hah? Kenapa, kenapa, kenapa? Kenapa? Tadi kamu tidur pulas banget. Terus sekarang kok jadi kaget? Kenapa? Aku tidur. Iya, kamu tidur. Terus tiba-tiba kamu kaget. Kamu mimpi apa?
Mas Nino lagi. Dia minta kita untuk jelasin soal Rena. Terus dia minta Rena untuk manggil dia papa. Dan dia juga minta Rena.
Itu untuk nginep di rumah dia.
Kapan pun dia mau.
Belakangan ini kamu sering.
Banget mimpin Nino. Aku jadi takut loh, Mas. Seharusnya waktu itu aku nggak bilang sama Mas Nino soal Reina. Aku nyesel. Ya udah. Yang punya ketakutan itu nggak cuma
Kamu. Saya pun juga nih. Tapi kita harus lewatin ini sama-sama. Kita harus lewatin ini semua. Saya yakin Nino memang gak akan tinggal diam. Saya yakin Nino pasti.
Akan agresif. Tapi di sisi lain, kita juga nggak mungkin kan hidup dalam kecemasan terus.
Setiap harinya. Karena kita menyembunyikan.
Ini kan soal Rena. Kamu nggak bilang ini ke Nino.
Kita hidup dalam penyesalan, kecemasan. Enggak kan? Udah gak usah terlalu dipikirin.
Kita hadapi ini bareng bareng.
Saya pasti akan lindungi kamu dan Reina. Saya janji. Udah. Kita jalan lagi ya. Harus.
Ini masa bahagia gue. Kandungan gue udah mau.
4 bulan, mau trimester kedua. Tapi Nino malah.
Dan gue di penjara. Harusnya.
Bukan begini kehamilan.
Apa dengan usia kandungan sekarang bisa ketahuan jenis kelaminnya?
Sebentar ya, Pak.
Jadi jenis kelaminnya laki-laki atau perempuan?
Jenis kelamin anak ibu sama bapak perempuan.
Alhamdulillah, kamu dengar sendiri.
Anak kita perempuan.
Sehat terus ya sayang sampai lahir.
Amin. Dan cantik seperti mamanya.
Anak ini harus lahir selamat.
Karena cuma anak ini yang bisa menyelamatkan pernikahan gue dan Nino.
Silahkan masuk, Bu Elsa.